Udah 2 hari kayak gini nih, Nyak.
Pulang, pergi lagi.
Paling juga dia jalan ke depan.
Ini itu perasaannya.
Firasatnya nggak enaknya.
Bukannya masih lagi, Mak.
Disuruh denger musik terus.
Katanya buat perkembangan bayi.
Itu mah benar, Mina. Bayi itu harus ngedengerin ngaji dan ngedengerin musik.
Mak, Mina nggak boleh kerja, nggak boleh ngapa-ngapain, duduk begini terus.
Itu kan bagus supaya lu banyak istirahat.
Mina nggak boleh masak.
Makanan yang ada semuanya dibeliin sama Ibu Puput, Mak.
Tuh, si Puput datang.
Lu ngomong deh sama dia.
Mau minta maaf sama Pak Rijal.
Puput jadi memberi masalah.
Jadi mengganggu keluarga Pak Rijal.
Nggak apa-apa, Pak.
Ya, mudah-mudahan Pak Rijal dan keluarga sabar sama Puput ya.
Istri saya itu lagi depresi, Pak.
Saat ini saya lagi konsultasi sama psikiater.
Saya pasti bantu.
Bu Puput lekas sembuh.
Ya, makasih, Pak.
Kalau Puput belanja.
Tolong diterima ya, Pak ya.
Jujur aja, Pak.
Saya merasa nggak enak.
Kayak orang nyari keuntungan.
Saya tahu Pak Rijal itu nggak seperti itu.
Terima kasih, Pak.
Pak Rijal kalau melanjut tarik, silakan loh.
Duduk aja, Bu, istirahat.
Makanannya sudah saya pesen.
Mak mau sekalian pesan apa gitu ndak?
Enggak usah, Put.
Mak udah mau pulang.
Mak udah mau pulang.
Tadi lu mengeluh.
Mak pulang dulu ya.
Kita mulai dengerin lagu klasik lagi yuk.
Abang tumben pulangnya cepet.
Laundrynya sepi ya?
Lu apaan sih?
Gue pulang cepet salah.
Gue pulang telat salah.
Serba salah gua ngadepin lu.
Lu keliwat bawel, tau lo?
Abang mau ke mana?
Abang mau ke mana, Bang?
Udah biarin aja.
Laki lu tuh mau cari angin.
Namanya juga baru kehilangan duit gede kok.
Sebel sama siapa, Tin?
Bukan, Tina teh lagi sebel sama tukang jamu keliling.
Orangnya teh nyebelin banget.
Iya Uni, tukang jamu baru yang keliling pakai sepeda.
Wah, Mak Ipah ada saingannya sekarang.
Ke mana si Ratih?
Gue kirain lo gak jualan.
Jualan lah, Mas.
Gue tungguin dari tadi.
Banyak pelanggan, Mas.
Jadi yo, waktunya nggak selalu tepat waktu.
Mas kangen ya sama jamunya.
Iya, sama orangnya juga.
Udah 2 hari kayak gini nih, Nyak.
Pulang, pergi lagi.
Paling juga dia jalan ke depan.
Tapi ini itu perasaannya.
Firasatnya nggak enaknya.
Firasat sama curiga tuh beda.

Pengen sih gue curiga.
Tapi kan selama ini yang gue lihat.
Muhyiddin tuh baik-baik.

cuma oen kendi gue cerahin
beard tuh bercanda gitu
lo mah kuliah biari
pharmacy disini teksi
rakyat ini pavul roh chandra palawan
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.